Saat melaksanakan ibadah haji, jemaah calon haji asal Indonesia diwajibkan mengenakan gelang identitas yang berisi informasi data diri.
Di Embarkasi Solo, gelang yang terbuat dari bahan logam ini dibuat di salah satu gedung di Kompleks Asrama Haji Donohudan Boyolali.
Gelang ini berfungsi sebagai penanda jemaah calon haji sekaligus untuk mengantisipasi jika calon haji terpisah dari rombongan saat berada di Arab Saudi.
Ini merupakan identitas bagi calon jemaah haji itu sendiri, karena ini sangat-sangat penting sekali bagi jemaah.
Di sini menunjukkan seluruh identitas jamaah tersebut, mulai dari bendera Indonesia, ini ada tulisan Arabnya Indonesia, SOC itu menunjukkan embarkasinya.
Ini kloternya jamaah tersebut. Ini ada maktab. Jadi semua jamaah haji di Arab Saudi harus punya maktab.
Terus nomor paspornya di sini juga ditunjukin.
Ada namanya, nama yang bersangkutan jemaah haji tersebut.
Terus ini tahun pemberangkatan, tahun operasional ibadah haji 2002.
Gelang identitas haji ini dilakukan oleh tenaga dari Kabupaten Jepara yang dikontrak oleh pihak embarkasi.
Perajin gelang identitas haji, Nur Rohim mengatakan, dalam sehari ia bersama 6 rekannya bisa membuat gelang identitas haji untuk 3 hingga 4 kloter atau minimal 1.000 buah gelang identitas haji.
Tiga kloter atau 4 kloter gitu, sekitar seribuan lah.
Ini bahannya apa sih, Mas?
Kelebihan dari bahan monel ini apa?
Nggak karatan, kalau kebakar ya nggak kebakar.
Gelang identitas haji ini wajib dipakai oleh jemaah calon haji selama di Arab Saudi.
Gelang ini juga memiliki pengait khusus sehingga tidak mudah lepas.
Taufik Irvani, Boyolali, Jawa Tengah.